Pelantikan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia periode 2019-2024 digelar pada 20 Oktober 2019.
Seperti apa kilas balik perjalanan Jokowi dan Ma'ruf Amin melawan rivalnya Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno pada Pilpres 2019?
Anchor CNN Indonesia Ferdi Ilyas telah merangkumnya untuk Anda.
Sebelum Joko Widodo akhirnya memilih Ma'ruf Amin, sejumlah nama dari berbagai unsur mengemuka dalam bursa calon wakil presiden untuk Jokowi pada Pilpres 2019.
Nama-nama itu mengerucut menjadi 5 nama, antara lain Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Umum MUI Ma'ruf Amin, tokoh cendekiawan Mahfud MD, dan Gubernur Nusa Tenggara Barat Tuan Guru Bajang.
Sementara di pihak Prabowo Subianto, sejumlah nama juga santer mengemuka.
Di antaranya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Ketua Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri, dan tokoh agama Abdul Somad.
Dan pada 9 Agustus 2018, Jokowi akhirnya secara resmi mengumumkan Ma'ruf Amin yang saat itu menjabat Ketua Umum MUI menjadi pendampingnya maju pada Pilpres 2019.
Sementara Prabowo Subianto akhirnya memilih Sandiaga Salahuddin Uno yang saat itu menjabat Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Menjadi pendampingnya pada Pilpres 2024.
Dan pada 9 September 2018, KPU menetapkan Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandiaga sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden yang berkompetisi pada Pilpres 2019.
Dengan slogan kampanye bertagline Indonesia Maju, pasangan Jokowi Ma'ruf diusung 7 partai, yakni PDI Perjuangan, Golkar, PKB, Nasdem, P3, Hanura, dan PKPI.
Adapun pasangan Prabowo Sandiaga mengusung slogan kampanye Indonesia Menang didukung empat partai, yakni Gerindra, Demokrat, PAN, dan PKS.
Pada 17 April 2019, Indonesia menggelar pemilu serentak. 158.012.506 rakyat Indonesia telah menggunakan hak pilihnya.
Pada 21 Mei 2019, Komisi Pemilihan Umum menetapkan pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai pemenang Pilpres 2019.
Dengan meraih 85.607.362 suara atau 55,50%.
Adapun pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno memperoleh 68.650.239 suara atau 44,50%.
Kemenangan Jokowi Ma'ruf atas Prabowo Sandi terpaut selisih 11%.